Beralih ke informasi selanjutnya, penumpang Lion Air JT687 yang bercanda tentang adanya bom.
Frantinus Nirigi resmi ditetapkan sebagai tersangka dan ditahan di rumah tahanan Polresta Pontianak.
Tersangka dijerat dengan Undang-Undang Nomor 1 Tahun 2009 tentang penerbangan.
Kapolda Kalimantan Barat Irjen Polisi Didi Haryono memastikan.
Frantinus Nirigi resmi ditahan sejak ditetapkan sebagai tersangka.
Dalam gelar perkara yang dihadiri PPNS Penerbangan Ditjen Hubungan Udara Kemenhub,
Dan sejumlah pejabat utama Polresta Pontianak pada Selasa malam.
Sejauh ini jumlah tersangka baru satu, belum ada laporan yang mengarah kepada penumpang yang membuka pintu darurat pesawat.
Itu kan sudah kita proses ya, sudah kita proses.
Karena memang aturannya ada untuk tidak bercanda masalah-masalah yang bisa membuat panik warga.
Nah, itu ya, mudah-mudahan ini menjadikan satu pelajaran bagi kita semua.
Di area bandara atau di area-area terbuka publik lainnya.
Untuk tidak bercanda terkait dengan masalah-masalah yang membuat panik.
Itu kan berdasarkan laporan ya.
Laporan dulu, kalau misalnya ada yang melaporkan, silakan kita anukan.
Tapi ini semua kalau saya tidak salah itu prosesnya nanti adalah akan ditindaklanjuti.
Oleh PPNS dari Perhubungan.
Pak, masyarakat sempat berspekulasi bahwa ada kemungkinan pramugari salah mendengar, Pak, ucapan dari tersangka.
Itu nanti dalam proses kita dalamin.
Ya, kita dalamin.
Ini kan dalam penyidikan sekarang nih.